Kawasan kontrakan di sini mah bukan kawasan kontrakan yang di bawah.
Bener tuh, Rob. Kalau gua lihat sih modalnya kudu kuat nih.
Kalau modalnya nanggung sih nggak mungkin berani tinggal di tempat beginian.
Harganya mahal masalahnya nih.
Dek, numpang tanya kontrakannya Encep.
Mana ya? Itu tuh, yang di pojok, ya agak bagusan dikit.
Rumah yang itu?
Kondisi dari keponakan Mang Ojo.
Karena kalau tidak, masalah ini semakin meruncing.
Karena akar permasalahannya dari dia.
Dan satu lagi, Mang Ojo, debt collector akan terus mencari Mang Ojo.
Ya udah, Mang Ojo.
Gua bantu temuin lu Mang Ojo sama ponakan lu.
Sekaligus biar clear nih masalahnya.
Karena Haji Muhyiddin udah nyangkutin kasus ini sama keluarga Haji Sulam.
Dari mana rendeng-rendengan begini sekeluarga?
Yang nggak jelas.
Dari rumahnya Mang Ojo, Bang.
Mang Ojo habis kena musibah.
Ojo kena musibah apa ya?
Digebukin sama orang yang ada hubungannya dengan si Sulam.
Pokoknya siapa saja yang dekat sama si Sulam.
Bakalan kena musibah.
Diem kenapa sih mulut lo?
Gak ada capek-capeknya lo ngomongin Haji Sulam terus.
Ntar mulut lo berbusa lo kayak keong racun direbus.
Mang Ojo digebukin sama siapa, Rum?
Iya, nggak tahu juga sih, Bang.
Langsung aja ke TKP.
Di rumah Mang Ojo tuh udah ada Aji Sulam sama Badar.
Baik deh kalau begitu.
Mata lo tuh, jaga.
Dasar nggak punya adat lo. Jalan barangan.
Itu kan besan.
Ah, nggak pakai besan gitu.
Bener Mang Ojo digebukin.
Yang ngebukin Mang Ojo siapa?
Tuh orang tega-teganya.
Ngegebukin orang tua yang udah kagak berdaya.
Sekarang mau muncul di mana, Pok?
Bang Ojo tadi pergi sama Bang Sulam.
Katanya sih mau nyelesain masalahnya.
Ya ampun, kalau nyelesain urusannya kenapa nggak ngajak saya, Pok?
Tenang aja, tenang aja ya.
Nih, yang awalnya udah ada si Robi sama si Badar.
Lagi juga kalau lu ikutan, bawaannya mau marah-marah melulu.
Udah mendingan lu parkir aja sana.
Lu jaga aja tuh motor-motor ya.
Jangan sampai ada yang hilang lagi kayak kemarin.
Lagian si Badar udah kagak CS lagi tuh sama gue.
Ada kabar berita Mang Ojo digebukin, kagak ngasih tahu gue lagi.
Payah tuh si Badar.
Mak, Pok, assalamualaikum.
Dar, nanti kalau ketemu ponakan saya.
Jangan dengan cara kekerasan ya.
Tenang aja, Mang Ojo.

udah lama juga kok gua ga pernah kepadanya
Gebukin orang.
Rob, sebaiknya kembali saja, Rob.
Biar nanti Mang Ojo saja yang mencari sendiri.

Udah nyampe sini kenapa mau minta balik lagi ah?
Bang Ojo, kenapa sih Bang Ojo ketakutan kayak begitu?
Bukannya kita ini bermaksud ikut campur sama urusan Mang Ojo.

Itu udah kita anggap sebagai saudara.
Jadi kalau Mang Ojo punya masalah.
Kita ini semua pengen bantu Mang Ojo.
Biar masalah Mang Ojo tuh gak berlarut.

Yang mana sih Bang Ojo? Rumah ponakan Bang Ojo.
Bilangnya sih di sekitar sini, Rob.
Tapi Mang Ojo juga tidak tahu.
Karena Mang Ojo teh tidak pernah datang kemari.
Aneh banget sih Mang Ojo.
Emang Bang Ojo kagak pernah ke rumah.

Saya tidak pernah.
Saya teh selalu dilarang kalau datang kemari.
Kenapa dia ngelarang?
Ya, keponakan saya malu.
Karena dia merasa orang tidak punya serba kekurangan, Rob.
Yaudah Rob, kita turun aja.
Kita tanya warga di sini.
Mana kontrakannya ponakannya Mang Ojo?
Kawasan kontrakan di sini mah.
Bukan kawasan kontrakan yang di bawah.
Bener tuh, Rob.
Kalau gua lihat sih modalnya kudu kuat nih.
Kalau modalnya nanggung sih nggak mau.
Mungkin berani tinggal di tempat beginian.
Harganya mahal masalahnya nih.
Dek, numpang tanya.
Kontrakannya Encep.
Mana ya? Itu tuh, yang di pojok.
Ya, agak bagusan dikit.
Rumah yang itu?
Eh, ini ada mamang lu nih.
Mamang kok mendadak ke
Kemari? Kalau ada tamu.
Kami datang kemari itu ada urusan.
Sama kamu. Boleh nggak kita
Kalau emang ada keperluan penting,
Udah selesain aja di sini.
Gak boleh masuk.
Di rumah saya di dalam.
Emang bener-bener berantakan.
Kayak kapal pecah.
Kalau orang lain tahu.
Teu naon, Cep.
Sebenarnya ada urusan apa sih?
Mamang bawa orang rame-rame kemari?
Mukanya bonyok begini.
Ini ada urusannya sama lu.
Tepatnya gara-gara utang kamu.
Ya bener kan?
Sampai diumbar-umbar sama orang lain.
Aib eta, Mang.
udah ngerti ga
Utang kamu yang ketahuan.
Belum yang lain.
Itu juga belum.
Ini semua bukan urusan kalian.
Jelas ini urusan kami.
Karena Mang Ojo ini udah kami anggap sebagai keluarga.
Dan selama ini kami nggak tahu.
Kalau Mang Ojo tuh.
Dijadiin sapi perah sama ponakan.

Sapi perah apaan,
Ini yang Mang Ojo maksud.
Orang yang gak punya.
Coba Mang Ojo lihat sendiri.
Kalungnya segede gambreng.
Mang Ojo lihat gelangnya.
Banyak banget kan?
Mang, urusan utang mah nanti aja diselesaikan.
Gua nggak percaya lo orang nggak punya.
Ah, susu.
ah susungan lo
Hmm.
Ketipu kita Mang Ojo.
Di dalam kayak kapal pecah.
sini masuk bang ojo